Gak bisa hanya satu orang yang setia.
Gak bisa hanya satu orang yang berkorban.
Esi udah ngorbanin segalanya.
Segalanya, waktu, pikiran, tenaga.
Tapi apa yang udah Al korbanin?
Memang cuma Esi yang berkorban.
Ah, ini suami apa?
Bapak kamu nanti ngajak nginep.
Namanya juga di rumah orang tua tuh, Pa.
Kalau disuruh nginep ya nginep.
Papa nggak ikut ya?
Terus bapak kamu kayak gitu sih.
Orang tua teh jangan dilawan.
Jauh rejeki kalau ngelawan orang tua mah.
Sok papa kapan lihat mama pernah ngelawan orang tua?
Gak pernah kan?
Mama mah rezekinya lancar terus.
Ya walaupun mereka nggak kaya seperti kita ya.
Ya tapi kan rezekinya bagus.
Karena mereka nggak pernah ngelawan orang tua dan mertua.
Gak seperti yang lain.
Baru punya duit sedikit.
Udah nyepelein orang tua.
Sebenarnya mas saya nggak pernah ngelawan orang tua kamu.

Debbie, cepetan ganti baju ya.
Kan sebentar lagi kita mau ke rumah kakek.
Idul Fitri ini luar biasa.
Sebagian dari kita menempuh perjalanan ratusan kilometer.
Bahkan ribuan kilometer.
Untuk bisa berkumpul dengan keluarga.
Dia berkendara siang malam.
Agar bisa menunaikan sholat Id di kampung halaman tercinta.
Untuk mengejar sholat Id yang sunnah itu.
Mereka lupa berhenti.
Untuk menunaikan sholat wajib yang 5 waktu itu.
Selalu sama. Dulu sama Entin, sekarang sama.
Bu Yola. Nggak ada hubungan apa-apa sama Entin. Teh boleh, boleh.
Pandangan mata Aa.
Begitu ngotot masak buat Kang Koswara.
Karena Aa teh biar terlihat mampu.
Suami istri itu harusnya saling percaya.
Masih bisa Esi percaya.
Tapi Esi bisa percaya.
Ah, pikir selama Esi di sana nggak ada yang suka sama Esi.
Gak ada yang ngajakin Esi pacaran.
Di sana nggak ada yang godain Esi.
Aa gak mau kehilangan Neng.
Sampai kapan pun Aa akan mempertahankan rumah tangga kita.
Tapi kalau misalnya Esi mau pisah.
Aa yang pengen pisah.
Aa yang mencari orang lain.
Aa bisa dipercaya.
Neng bisa percaya sama Aa.
Anak bisa melihat pandangan cinta dari mata ayahnya.
Febri gak mungkin.
Pernikahan itu cuma bisa dipertahankan.
Kalau kedua-duanya bisa mempertahankan.
Bukan cuma salah satunya.
Gak cinta sama Esi.
Cuma butuh sama Esi.
Gak bisa hanya satu orang yang setia.
Gak bisa hanya satu orang yang berkorban.
Esi udah ngorbanin segalanya.
Waktu, pikiran, tenaga.
Tapi apa yang udah Al korbanin?
Emang cuma Esi yang berkorban.
Apa?
Jangankan menafkahkan keluarga.
Menafkahi.
Bahkan diri sendiri Aa saja tidak mampu.
Saya mau cerai, Ceng.
Kamu kenapa sih, Kum?
Masa cuma gara-gara berantem seperti ini aja kamu langsung cerai?
Ini masalah harga diri, Ceng.
Ngadu sama ibu.
Ibu yang nanya.
Ibu juga yang melarang Febri untuk berbohong.
Kalau akhirnya ibu sama bapak.
febri gak salah
Pisah.
Febri gak salah.
Apa yang Febri lakukan udah benar.
Kalaupun Febri nggak cerita.
Suatu hari nanti ibu pasti tahu.
Dan yang lebih sakit kan.
Kalau ibu harus tahu dari orang lain?
ibu masih terb lawrence

ibu adalah l kris
ibu pengen you